Sudah ada produser kami Angga Dwi Putra di gedung MPR.
Angga, Anda sudah mendapatkan informasi belum?
Apakah surat penggantian Mahyudin itu sampai sore ini sudah masuk ke meja pimpinan MPR atau belum?
Ya, selamat sore Putri. Memang tadi baru saja kita bertemu dengan Mahyudin di ruangannya.
Di ruangan Wakil Ketua MPR di Gedung Nusantara 3 dan Wahyudin menyampaikan beberapa hal terkait.
Soal isu pergantian dirinya sebagai wakil ketua MPR.
Dan menurut Mahyudin sendiri hingga sore ini belum ada atau belum masuk surat ke pimpinan MPR.
Soal pergantian Wakil Ketua MPR dari dirinya atau dari Mahyudin kepada Titik Hediati Soeharto.
Namun demikian memang ini akan dibahas.
Pada hari Rabu esok melalui rapat gabungan antara pimpinan MPR dan juga fraksi-fraksi.
Karena pada Rabu esok juga akan dibahas soal penambahan 3 wakil ketua MPR yang baru.
Yakni dari Partai Gerindra, kemudian dari Partai Kebangkitan Bangsa.
Dan juga dari Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan yang nama-namanya juga sudah ada, nama-namanya sudah masuk ke dalam Wakil Ketua MPR.
Atau di meja wakil ketua MPR dan juga ketua MPR.
Dan nanti.
Kemungkinan besar menurut Mahyudin besok akan dibahas lebih rinci karena hingga sore hari ini belum masuk surat dari Golkar.
Dan apabila masuk pada esok hari baru akan dibahas seperti apa kemungkinannya.
Karena memang dari Undang-Undang MD3 yang juga sudah sah setelah 30 hari tidak ditandai presiden.
Dalam pasal di Undang-Undang MD3 disebutkan bahwa hanya ada tiga alasan yang bisa mengakibatkan pergantian di Wakil Ketua MPR.
Pasal 17 tersebut, yakni meninggal dunia.
Kemudian berhalangan tetap atau mengundurkan diri.
Poin mengundurkan diri inilah yang menurut Mahyudin dirinya hingga saat ini belum ada pembicaraan lebih lanjut dengan ketua dari Partai Golkar.
Karena memang pembicaraan pada pleno pada Partai Golkar tadi malam ini dia tidak dilibatkan tentu saja.
Dan keputusan itulah yang menurut dia adalah sebuah keputusan yang bisa dikatakan cacat hukum.
Karena dirinya tidak memiliki halangan-halangan tertentu.
Dia punya riwayat hukum misalnya.
Atau dia melanggar pidana seperti itu dengan hukuman 5 tahun penjara.
Atau misalnya dituduh melakukan tindak pidana korupsi misalnya.
Jadi tidak ada alasan bagi Partai Golkar menurut Mahyudin untuk menggantikan dirinya.
Selain misalnya alasan pribadi yang ada pada tubuh Partai Golkar.
Karena menurut Partai Golkar sendiri juga memang.
Saat rapat pleno Minggu malam ini terjadi pro kontra.
Seperti itu antara yang setuju dengan perubahan di Wakil Ketua MPR.
Ada juga yang tidak setuju karena masa efektif untuk Wakil Ketua MPR ini hanya tinggal sekitar 18 bulan lagi.
Angga, kalau menurut Mahyudin sendiri di internal Golkar seperti apa?
Apakah karena Mahyudin kemudian juga sudah berkonsultasi dengan Abu Rizal Bakri kabarnya.
Dan apakah itu memberikan apa ya?
Memberikan pesan bahwa dia harus percaya diri dan akan terus melawan keputusan dari Airlangga Hartarto.
Ya Putri, memang tadi ada sedikit perbedaan dari Mahyudin sendiri ketika pagi kami tanyakan soal pergantian ini.
Ia begitu frontal atau vokal seperti itu untuk melawan keputusan yang juga sudah ditentukan bukan hanya oleh ketua umum partai.
namun melalui rapat pleno seperti itu yang sebenarnya merupakan hierarki yang sangat penting
Yang sebenarnya merupakan hierarki yang tertinggi juga dalam Partai Golkar.
Dan sore hari tadi tampaknya dia agak sedikit berhati-hati.
Mahyudin berhati-hati untuk berkomentar untuk melawan keputusan partai.
Dan lebih memilih untuk menunggu surat resmi keluar dari fraksi ke pimpinan MPR.
Jadi ada perbedaan mungkin setelah pagi tadi ada kekagetan seperti dia diganti dan sore hari sudah berdiskusi dengan beberapa orang.
Termasuk salah satunya adalah Aburizal Bakrie.
Sebagai Ketua Dewan Pembina.
Dan meskipun mendapatkan dukungan dari Ketua Dewan Pembina,
Tentu saja komunikasi internal di Partai Golkar ini yang tentu saja akan dilakukan.
Karena justru jika ada perlawanan, misalnya seperti yang dilakukan oleh Fahri Hamzah kepada Partai Keadilan Sejahtera.
Ini tentu saja akan merugikan partai.
Itu pula yang juga sudah dipikirkan oleh Mahyudin ketika akan memikirkan langkah selanjutnya.
Apakah akan melawan melalui proses hukum atau lebih mementingkan dialog seperti itu.
karena ini yang akan menjadi perubahan
Menjadi pertaruhan besar juga bagi Partai Golkar yang mengincar posisi dua besar di pemilu 2019.
Komunikasi ini yang tentunya harus dilakukan jika tidak ingin merugikan partai dan juga tidak ingin merugikan Mahyudin sendiri sebagai.
Posisinya sebagai kader Partai Golkar. Putri.
Baik, Angga Dwi Putra, sudah ada perubahan sikap.
Kita lihat nanti seberapa kuat posisi Mahyudin untuk melawan.
Terima kasih, Angga.
Ketua MPR Zulkifli Hasan menyatakan keputusan mengganti posisi Mahyudin sebagai
Wakil Ketua MPR merupakan hak penuh Partai Golkar.
Ini disampaikan Ketua MPR Zulkifli Hasan setelah menerima kunjungan Ketua Umum Golkar.
Airlangga Hartarto di rumah dinasnya di Widya Chandra, Jakarta, Senin siang.
Zulkifli yang juga menjabat sebagai Ketua Umum Partai Amanat Nasional berpendapat keputusan ini merupakan pilihan Golkar.
Zulkifli juga menyatakan pertemuannya dengan Ketua Umum Golkar adalah pertemuan informal.
Keduanya hanya membahas strategi kedua partai menghadapi Pilpres dan Pilkada.
Jabat tangan ini kamera.
Soal pimpinan MPR itu haknya Partai Golkar.
Sebagaimana saya, haknya Partai Amanat Nasional gitu.
Kami hormati, kami hargai.
Tentu proses sedang berproses tadi Ketua Umum mengatakan.
Kita tunggu nanti perkembangan selanjutnya. Gitu.
Sementara Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto mengaku tidak ada ganjalan terkait pergantian jabatan Wakil Ketua MPR.
Menurut Airlangga, internal DPP Golkar sedang.
Partai Golkar baru selesai melakukan rapat pleno sehingga masih akan membutuhkan konsultasi dan waktu untuk pergantian jabatan Wakil Ketua MPR.
Airlangga tidak menjelaskan secara rinci kapan tanggal pasti pelaksanaan penggantian jabatan Wakil Ketua MPR.
Di mana Titi Soeharto diusulkan menggantikan posisi Mahyudin.
Makanya kami sedang berproses. Kemarin kan kami sudah rapat.
Jadi tentu sewajarnya seperti pada saat kami melakukan pergantian ketua.
Kami berkonsultasi dulu.
Sehingga sesudah berkonsultasi baru proses administrasinya menyusul.
Kami ajak Anda sekarang bergabung dengan Teddy Zuhari yang berada di sekitar rumah dinas Ketua MPR Zulkifli Hasan di Jalan Widya Chandra.
Tadi sudah ada pertemuan, Teddy, antara Airlangga Hartarto dan juga Zulkifli Hasan.
Terkait dengan penggantian Mahyudin.
Memang Airlangga mengatakan ini masih proses.
Tapi toh Mayudinnya sekarang sudah tahu.
Dan melakukan perlawanan.
Apa respon dari Zulkifli Hasan sebagai pimpinan MPR?
Ya, selamat sore Putri.
Kita tahu bersama bahwa hari ini Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto berkunjung ke rumah dinas dari Ketua MPR.
Yang juga sebagai Ketua Umum Partai Amanat Nasional PAN Zulkifli Hasan di Kompleks Widya Chandra, Jakarta Selatan.
Sejak pukul 2 siang tadi.
Dan pertemuan berlangsung sekitar hampir 1 jam.
Usai melakukan pertemuan, keduanya menemui wartawan untuk memberikan pernyataan dan dari hasil pertemuannya.
Di awal ketika kami bertanya apa maksud dari pertemuan ini,
Putri, keduanya mengaku lebih membahas mengenai strategi dari masing-masing partai Golkar dan PAN dalam menghadapi Pilkada dan Pilpres 2018 dan 2019.
Ketika kami tanya mengenai rencana dari Partai Golkar untuk melengserkan posisi Mahyudin dari jabatannya saat ini sebagai Wakil Ketua MPR.
Ini ditanggapi oleh keduanya.
Untuk yang pertama ditanggapi oleh Ketua MPR Zulkifli Hasan yang mengatakan bahwa apa yang dipilih oleh Partai Golkar untuk menggeser posisi dari Mahyudin sebagai Ketua MPR.
Dan mengusulkan nama Titik Soeharto.
Ini adalah hak penuh dari Partai Golkar.
Dan tadi juga ditambahkan oleh Zulkifli Hasan bahwa keputusan ini tentu juga harus dihormati sambil menunggu proses perkembangannya.
Sementara ketika kami tanyakan, ketika kami konfirmasi kepada Airlangga Hartarto mengenai masalah ini.
Apakah ada ganjalan atau katakanlah kendala dalam proses memutuskan dari hasil rapat pleno untuk menggeser posisi Mahyudin ini?
Tadi dijawab oleh Airlangga Hartarto, Putri, bahwa tidak ada ganjalan sama sekali bagi partai internal Partai Golkar dalam rencananya untuk menggeser posisi Mahyudin.
Boleh dikatakan bahwa ini cukup percaya diri Golkar akan melaksanakan niatnya untuk menggantikan posisi Mahyudin tersebut.
Dan juga tadi disebutkan oleh Airlangga Hartarto bahwa dirinya 2 hari lalu sudah bertemu dan berkomunikasi secara langsung dengan Mahyudin.
Mengenai rencana menggeser posisinya sebagai wakil ketua MPR.
Dan juga mengatakan bahwa semuanya sedang dalam proses.
Nanti juga ada dalam pembahasan kembali secara internal di tubuh Partai Golkar.
Dan juga tadi disebutkan yang menjadi pertanyaan adalah akan melakukan konsultasi.
Tapi kalau kita lihat kemarin dari hasil rapat pleno sudah diputuskan bahwa nama Titi Soeharto ini akan menggantikan posisi dari Mahyudin.
Nah, apakah kedatangan dari Airlangga Hartarto ke rumah dinas dari Ketua MPR ini sebagai bentuk konsultasi internal Partai Golkar kepada pihak Ketua MPR mengenai digesernya posisi Mahyudin sebagai wakil pendamping dari Zulkifli Hasan?
Ini tidak ada jawaban pasti atau tidak dirincikan oleh Airlangga Hartarto.
Dan tadi juga disebutkan, saya sempat bertanya juga ketika akan masuk ke dalam mobil.

Lengkap lagi, Putri, mengenai ada tanggapan hari ini dari pihak Mahyudin bahwa dirinya ngotot tidak ingin diganti dan dilengserkan dari posisinya sebagai wakil ketua MPR.
Apalagi kepada wartawan, Mahyudin juga menyebut bahwa ini ada semacam perjanjian internal antara Airlangga Hartarto dengan Tatik Soeharto sendiri.
Indikasinya ketika Munas Partai Golkar yang memang tidak mengusulkan nama Tati Soeharto sebagai Ketua Umum Golkar.
Tapi mewacanakan ada wacana yang beredar bahwa Tati Soeharto akan mengisi jabatan sebagai wakil ketua MPR.
Dan ketika juga kami menanyakan kepada Airlangga Hartarto, kapan sebenarnya proses penggantian ini akan dilakukan.
Dan apa janji pihak Golkar untuk posisi dari Mahyudin setelah tidak lagi menjabat sebagai wakil ketua MPR?
Dan juga pertanyaan mengenai tadi Mahyudin kepada wartawan di Senayan mengatakan bahwa dirinya tidak menerima usulan untuk rencana menggeser posisinya sebagai wakil ketua MPR.
Dan juga dijanjikan sebagai posisinya, pernah dijanjikan posisi sebagai menteri.
Ini sama sekali tidak dijawab oleh Erlangga Hartarto.
Dan langsung keluar bersama kendaraan dinasnya keluar dari rumah dinas Zulkifli Hasan.
Semuanya masih malu-malu dan jawabannya masih bersayap ya.
Tapi terima kasih Teddy sudah memberikan informasinya kepada kami.